Orang baik bukan berarti malaikat, Andin.
Orang baik bukan berarti tidak pernah berbuat kesalahan.
Kesalahan-kesalahan itu berubah.
Papa mertua kamu.
Kenapa sih?
Pas suruh aku keluar, kan aku juga pengen denger ada apa.
Hal apa ya yang mau diomongin?
Gak usah repot-repot, Om.
Kami gak lama di sini.
Baiklah kalau begitu.
Gimana? Ada yang bisa dibantu?
Irfan.
Pertama-tama saya mau minta maaf dulu.
Karena sudah ganggu waktu kamu.
Kami datang dengan cara begini.
Ada yang ingin kami bicarakan, terutama saya.
Saya minta kita bicarakan dengan kepala dingin di sini.
Ada beberapa hal yang.
Maaf, ini perihal apa ya, Mbak? Saya kurang paham.
Saya tahu kamu menaruh dendam kepada keluarga kami selama bertahun-tahun.
Ya, mungkin bisa saya jabarkan satu persatu.
Yang pertama adalah soal kematian Sofia.
Saya sungguh-sungguh minta maaf.
Atas nama suami saya yang sudah meninggal dunia.
Saya minta kemurahan hati kamu untuk memaafkan kesalahan suami saya.
Saya tahu suami saya salah karena meninggalkan kamu dan Sofia di lokasi kejadian tanpa bertanggung jawab.
Saya sungguh minta maaf.
Kamu berpikir bahwa saya sudah menyuruh orang bernama Dennis untuk melecehkan Jessica.
Tapi saya memastikan kepada kamu bahwa.
Saya nggak mau dendam yang sudah terkubur selama bertahun-tahun ini.
Semakin berlarut-larut, Irfan.
Saya tahu, Irfan, kamu pasti berpikir saya menyuruh Dennis.
Akhirnya Mbak Rosa udah tahu sekarang kan.
Kalau begitu, bolehkah?
Saya mendengar pembelaan langsung dari Mbak Rosa.
Mengenai kejadian pemerkosaan anak saya.
Saya tidak pernah menyuruh Dennis untuk melecehkan Jessica.
Saya perempuan, Irfan.
Saya cuma minta Dennis untuk background checking.
Karena anak saya nomor dua, Roy, pada waktu itu curiga.
Tentang keberadaan Jessica di kantor almarhum suami saya.
Hanya itu yang saya minta untuk Dennis selidiki.
Tidak lebih, Irfan.
Alasan apa pun yang Mbak Rosa kemukakan pada saya.
Sekarang tidak dapat merubah kejadian.
Bahwa anak saya adalah korban pemerkosaan.
Apabila Mbak Rosa tidak pernah menyuruh orang.
Untuk menyelidiki anak saya.
Mungkin Jessica tidak akan pernah menjadi korban pemerkosaan.
Jangan bicara sembarangan dulu.
Om sadar nggak bukti yang Om punya?
itu juga nggak cukup kuat untuk menurut saya
Yang kamu butuhkan.
Bukti itu datang dari anak buah saya.
Pengakuan Denny Setiano.
Orang suruhan mama kamu.
Kalau kamu punya bukti yang lain.
Yang bisa menyangkal bukti yang saya punya.
Saya tunggu.
Tapi aku mengenal Mama Rosa.
Dan dia sangat menyayangi aku.
Yang sudah terjadi tentang Roy.
Malaikat Andin.

Kesalahan.
yang sama pantaiici
Kesalahan-kesalahan itu berubah.
Papa mertua kamu.
Menyebabkan kematian kakak tercinta saya.
Mama mertua kamu.
Menyebabkan anak saya.
Menjadi korban pemerkosaan.
Saya juga bukan malaikat.
Saya manusia biasa.
Memiliki rasa kecewa.
Sampai jumpa lagi.